Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.
Selamat malam saudara-saudara sekalian.
Terima kasih atas kesabaran saudara-saudara menunggu.
Di tengah bencana yang terjadi di Sulawesi Tengah.
Di Palu dan Donggala.
Di mana tentunya rakyat kita banyak yang.
Rakyat kita di Palu Donggala di Sulawesi Tengah itu.
Banyak mengalami cobaan dan musibah yang besar.
Kita juga dalam kegiatan kampanye nasional kita.
Kampanye pemilihan umum.
Yang kita mulai beberapa hari yang lalu.
Dibuka di Monas tanggal 23.
Dalam kampanye damai tersebut.
Menyongsong pemilu serentak.
April 17 tahun 2019.
Kita sangat
Bahwa telah terjadi.
Suatu pukulan yang sangat.
Kaget baru tadi malam.
Kemudian baru hari ini.
Dengan Pak Amin Rais.
Dengan Pak Fadli Zon.
Ya, saya lihat sendiri.
Ini menurut kami.
Hak asasi manusia.
Bahkan menurut saya.
Ya, dilakukan terhadap.
Yang berjuang untuk orang miskin.
Yang berjuang untuk keadilan.
Yang berjuang untuk demokrasi.
Yang diperjuangkan demokrasi.
Dan.
Sikap ini adalah.
Suatu ancaman yang sangat serius.
Dan ini ironi.
Saya diberitahu hari ini tanggal 2 Oktober.
Hari Anti Kekerasan Internasional hari ini.
Tapi saya harus menyampaikan hal ini terhadap publik ya.
Dan ini sebetulnya bukan yang pertama.
Ada kasus Novel Baswedan, seorang pejuang anti korupsi.
Disiram air keras sehingga matanya rusak.
Membutuhkan berbulan-bulan dan biaya yang tidak sedikit.
Untuk beliau berusaha selamatkan penglihatannya.
Kemudian ada Saudara Hermansyah.
Banyak sekali kasus-kasus Ibu Neno, mobilnya dibakar di depan rumahnya sendiri.
Beliaunya dibully di mana-mana, dilarang untuk datang ke wilayah Republik Indonesia sendiri.
Jadi ada warga negara yang tidak boleh melakukan kegiatan di negara wilayah.
Jadi di sini kita sangat prihatin.
Dan saya bersama tokoh-tokoh dari badan pemenangan kita.
Dari Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Kami berencana dalam waktu.
Dekat untuk minta waktu menghadap Kapolri dan pejabat-pejabat lain.
Untuk membicarakan masalah ini, masalah seperti ini.
Tapi yang jelas saya bicara sama beliau.
Walaupun beliau dan keluarganya merasa terus terang.
Ketakutan karena memang diancam.
Terus menerus, bahkan sudah berapa hari di rumah sakit.
Dan sebagainya tidak mau laporan.
Karena itu, tapi karena sudah menyebar viral.
Akhirnya saya sampaikan bahwa hal ini tidak bisa ditutup-tutupi.
Harus diungkapkan ke publik.
Akhirnya beliau pasrah.
Dan beliau juga.
Juga menyampaikan pesan kepada.
Ibu-ibu yang lain.
Patah semangat, tidak.
Surut dalam perjuangan kita untuk.
Keadilan untuk demokrasi.
Berjalan dengan baik, itu saja.
Apa pun keputusan rakyat.
Itulah yang harus dihormati.
Jangan dengan kekerasan, dengan.
Intimidasi dan sebagainya.
Saya menambah sedikit.
Dalam 1-2 hari ini.
Dan teman-teman partai koalisi.
Jadi kita bicara.
Sebagai satu keluarga besar.
Dalam bulan-bulan terakhir ini.
Terjadi pelanggaran HAM yang sangat-sangat.
Jadi ini dari hati ke hati.
Tanggung jawab keamanan nasional.
Nanti ada dialog.
Dan bisa seharusnya memang.
Menangkap para pelaku.
Keguncangan sosial yang
Makin membuat negeri kita ini seperti.
Jadi sudah rahasia umum.
Ada beberapa ulama.
Yang dibunuh oleh orang gila.
Ada beberapa ulama yang dicincang.
Maaf, dianiaya oleh orang-orang gila. Ya.
Kemudian bayangkan di.
Seperti Neno Warisman.
Juga dibully, bahkan maaf.
Diberi treatment yang tidak.
Sepantasnya sama sekali.
Kemudian malam hari Ibu Ratna Sarumpaet.
Menuju ke Jakarta.
Menuju ke Jakarta.
Dengan dua temannya.
Dari Malaysia dan dari.
Kemudian supirnya sudah diatur.
Berhentinya jauh dari.
Kemudian detailnya saya kira.
Tidak usah kita katakan.
Tapi yang jelas kita akan ketemu.
Penanggung jawab keamanan yang paling tinggi.
Dari hati ke hati lah ya.
Supaya negeri ini.
Dan tidak ada alasan.
Untuk kita tidak bisa.
Bicara dari hati.
Dari hati ke hati ya.
Ini zaman transparansi.
Kita tidak bodoh-bodoh amat lah ya.
Jadi insya Allah.
Asal ada kesediaan.
Kita akan pecahkan masalah itu.
Apalagi tahun ini.
Sampai April menjadi semakin.
Karena itu kita ratakan. Ya.
Udara politik ini semakin.
Apa yang menimpa.
Bu Ratna Sarumpaet ini.
Hendaklah betul-betul terakhir.
Dan karena itu dengan niat baik kami.
Mudah-mudahan satu hari ini.
Pak Kapolri bisa kita temui. Terima kasih.